Nah, cobaannya kagak ada habis-habisnya, begitu terus. Sebentar lagi cobaan, cobaan terus. Dan kita takut kena.
Musibahnya nular ke kita, makanya kita nggak mau ikut nyumbang. Ya, kok bisa begitu sih? Ya namanya.
Kesialan Haji Sulam. Kadang jadi penyakit menular. Bapak teh lagi mau makan permen karet. Hah?
Bukan Haji Sulam, Haji Muhyiddin. Oh iya, Haji Sulam itu bos saya, Pak. Maaf, iya, Sembarangan, Pak. Haji Muhyiddin, salah ngomong ente.
Ya maaf, Pak. Diam. Lu yang lepas, bukan. Lu tuh yang suka godain anak gue, si Atika. Jadi gue gedek, ayam lu gue lepas jadinya.
Kenapa jadi berantem berduaan sih? Gua kagak terima ayam gua hilang begitu, tahu nggak? Gara-gara lu.
Udah, masalah ayam ntar aja. Sekarang kita lagi ngebahas masalah Haji Muhyiddin yang lagi.
Kesusahan. Ini nih, Pak Sultoni main datang nyerobot aja lo kayak company lo. Maaf ya, Bang Kardun. Saya
Harap jangan bikin rapat kita berantakan. Ya, persoalan pribadi jangan dibawa kemari deh.
Di luar. Ya udah deh. Kalau masalah ini sih saya kayak ikut rapat dah. Kalau masalah ayam saya ikut rapat.
Amat. Bentar. Assalamualaikum. Awas lu ya. Awas lu.
Muke lu kayak telur, telur tembuhuk. Gimana warga? Jadi nggak ada yang mau nyumbang nih buat Haja Maimunah?
Karena kita berdua sering dikasih duit sama Haji Muhyiddin.
Kita berdua mau nyumbang Haji Muhyiddin, Ji.
Jumlahnya sih kagak banyak, Ji.
Itu masalah ikhlas.
Yang lain gimana? Maaf, Haji, bukannya kita nggak mau nyumbang, tapi kita.
Sumpah palsu, jadi dia dapat cobaan deh berkali-kali. Iya bener tuh, Pak Haji. Itu semua udah.
Dari Allah. Ya kalau itu sih urusan Allah ya. Kita nggak tahu, yang penting kita nggak boleh ngakimin.
Tapi emang begitu kenyataannya, Pak Haji Sulam. Makanya kita nih nggak mau ikut-ikutan kayak dia. Nah,
Cobaannya kagak ada habis-habisnya, begitu terus. Sebentar lagi cobaan, cobaan terus. Dan kita takut kena.
Musibahnya nular ke kita, makanya kita nggak mau ikut nyumbang. Ya, kok bisa begitu sih? Ya namanya.
Kesialan Haji Sulam. Kadang jadi penyakit menular. Bapak teh lagi mau makan permen karet.
Hah? Bukan Haji Sulam, Haji Muhyiddin. Oh iya, Maaf, iya, Haji Sulam itu bos saya, Pak. Sembarangan, Pak. Haji Muhyiddin, salah ngomong ente. Ya maaf, Pak.
Sini nih ada penting nih ngomongin nih. Ngomongin apa sih? Iya. Daripada warga suruh ngumpulin duit 70 juta.
Mau sampai kapan? Ntar si Maimunah keburu bagaimana bagaimana gimana? Iya benar juga sih ya.
Soalnya juga warga udah pada ketakutan tuh sama azab yang katanya nimpa Haji.
ia mau ngawarin pengobatan alternatif
Gimana kalau kita

Nabi. Caranya, Cing? Pakai herbal sama bekam, Lam. Insya Allah cocok, udah banyak yang nyobain.
Dan yang paling penting biayanya murah. Ya mudah-mudahan aja kalau emang udah terbukti.
Sih Haji Muhyiddin sama Haji Maimunah bisa tertarik dan mau tuh. Assalamualaikum.
Siapa itu siapa? Umi, ini duit buat apa nih? Alhamdulillah Pak Haji. Ayah lagi ada rezeki. Ayah mau nyumbang.
Maimunah untuk kesembuhannya. Kalau Pak Haji Sulam, maaf nih Pak Haji, aye sekeluarga cuman bisa nyumbang segitu. Masya Allah, Umi, kita baru.
Niat mau nyumbang aja itu Allah udah catet tuh pahalanya satu. Apalagi dilaksanain. Soal gede atau kecilnya.
Sih itu nggak masalah. Yang penting kan keikhlasan kita nih nyumbang. Insya Allah, Pak Haji, ayah ikhlas.
Cuma bisa mendoakan. Iya, bagus begitu. Mudah-mudahan berkat bantuan kita semua, sakitnya Hajah Maimunah diangkat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Terima kasih, saya terima nih ya.
Nanti saya salurkan ke Haja Maimunah.
Kalau begitu Pak Haji.
Masih banyak kerjaan di rumah.
Ini duit 200.000 kan?
Buat kita kan ini kecil.
Buat Umi Maryam.
Yang hidupnya penuh kekurangan.
Ini duit kan pasti banyak.
Pasti berarti buat dia kan?
Tapi dia masih mau nyumbang, mak.
Hebat nggak, Mak?
Makanya ini pelajaran buat kita.
Kita punya hati yang penuh.
Lebih dari yang dimiliki sama Umi Maryam. Ya.
Tapi dia kenapa ya?
Maksain bener buat nyumbang ya.
Ya terpaksa mah.
Enggak, Mak. Orang kelihatannya ikhlas kok nyumbangnya.
Mak juga tuh ngerti.
Tapi kalau memang duitnya pas pasan.
Kan nggak nyumbang juga nggak apa-apa kan?
Nah, itu dia.
Nyumbang lebih dari yang disumbang.
Setuju nggak kalau kita nyumbangnya lebih banyak?
Dari yang disumbangin sama Umi Maryam.
Udah ambil duit belum?
Udah, Mi, semuanya berjalan lancar.
Artinya dikit lagi umi baik dong.
Insya Allah, Mi.
Juta sayang juga ya, Boy.
Kalau cuma dipakai.
Kalau dipakai buat beli emas.
Bisa 10 gram lebih tuh, Bah.
Malah mikirin beli emas.
Bukan mikirin kesehatannya sendiri.
Gue nih lagi berhayal.
Cuman kalau ketinggian.
Wallahualam deh, Pok.
Gara gara masuk rumah sakit.
Udah biaya gede.
Kenapa sih ya Allah?
Umi nggak dikasih sakit pilek aja.
Kan beli obat di warung.
Kok diem aja sih?
Umi diledekin sama si Mahmud.
Abah kagak ikhlas nih ngeluarin duit 70 juta buat Umi operasi.
Masya Allah, Mi. Ikhlas, Mi, ikhlas.
Masa untuk mengobati istri sendiri kalau
Orang duitnya udah hilang.
Waduh, curut pakai nginjek lagi.
Rosi terserah abang aja.
Tapi jujur, Bang.
Masya Allah, Roh.
Ya percuma, Rob.
Itu namanya nambah dosa.